Aceng harus tahu saya sudah beli mobil.
Jadi salah saya, Bu Guru?
Bukan itu maksud saya, Bu Koswara.
Kalau misalnya dia perempuan,
Kelak dia cenderung akan menyakiti pria.
Maksud Bu Wali kelas itu menyakiti lawan jenis, Bu Koswara.
Kita di sini tidak mencari siapa yang salah, Bu Koswara.
Iya, Bu, kita di sini tuh mencari penyelesaian yang terbaik untuk perkembangan jiwanya Denny.
Perkembangan jiwa anak itu berawal dari keluarga, Bu.
Anak-anak yang berasal dari keluarga yang harmonis.
Biasanya IQ-nya tinggi, Bu.
IQ? IQ teh naon, Bu Guru Yola?
Kemampuan seseorang untuk menerima, menilai, mengelola.
Dan juga mengontrol emosi dirinya dan orang lain di sekitarnya, Bu.
Orang yang sukses biasanya memiliki EQ yang bagus.
Kalau gitu kita mulai sekarang ya.
Masaknya mau dimulai.
Oh, oke. Kum, kamu kok di sini, Kum?
Saya kan ketua PKK, nanti mengajarkan masak orang-orang di sini kan saya.
Kamu jangan mau jabatan dong, Kum.
Besok-besok yang dia mau masak jangan dia deh.
Kali ini demo kita adalah memasak beef teriyaki.
Memasak beef teriyaki sangatlah mudah.
Apalagi bila kita menggunakan produk dari Uphill.
Kalau gitu sekarang kita iris bawang bombaynya ya.
Kasih tempat aku.
Kamu tuh sebenarnya serius gak sih jadi penulis?
Kalau serius kok kayaknya mama gak pernah lihat kamu baca, apa nulis sesuatu gitu.
Emang aku gak pernah baca.
Aku juga nggak nulis.
Kan Mams sudah beliin aku laptop.
Masa aku masih aja nulis?
Bukan, maksud mama tuh nulis buku.
Aku tuh lagi disibukin sama tugas aku sebagai sekretaris RW.
Hidup itu harusnya tuh fokus.
Kegiatan RW itu cuma kegiatan sampingan tuh.
Kegiatan kamu yang utama adalah belajar, membaca, dan menulis buku.
Jangan sampai kegiatan sampingan kamu itu menghambat kegiatan utama kamu.
Mama tuh yang gak tahu caranya bagaimana menulis.
Tapi yang mama tahu menulis itu emang gak mudah.
Makanya kamu tetap harus belajar dan tetap harus berlatih.
Kamu mau jadi apa juga gak apa-apa.
Mau jadi ini kek, itu kek, apa terserah.
Tapi yang penting kamu tuh harus pinter-pinter memilih-milih nih.
Intinya adalah kamu harus fokus.
Kalau kamu gak fokus, kamu gak bakal bisa jadi apa-apa tuh.
Moms itu hebat bingit sih kalau udah ngomong.
Panjang kayak kereta api.
Pokoknya ya Tut.
Kalau sampai nih ya kegiatan RW kamu mengganggu kegiatan utama kamu menulis buku.
Mama bakalan samperin Pak Ustadz Kemet.
Mama bilang sama Pak Ustadz biar kamu dipecat.
Moms, jangan kayak gitu dong, Moms.
Aku nggak mau aku.
Nanti aku jadinya udah gak kerja lagi sama Opa Ustadz Kemet Gaul.

Aku itu nggak bisa dipecat, Mams.
Kecuali aku itu melakukan pelanggaran ADART.
Ya pokoknya terserah kamu mau jadi apa, Mama.
Cuman yang penting ketika kamu sudah memutuskan mau jadi apa.
Kamu tuh harus serius.
Gak boleh main-main.
Ya itu kalau lagi inget tuh bisa.
Acara demo masaknya sudah dimulai.
Yaudah kalau gitu.
Tut, Mama mau lihat dia mau masak dulu ya.
Kamu tunggu di rumah.
Ngomong fokus aja susah bingit.
Kalau gitu teh saya pamit dulu, Bu Wali Kelas.
Jennifer tidak masuk sekolah lagi, Bu Yola.
Aku
ya gua ke rumah
Itu Ronaldo anteng betul.
Iya, lagi nyusu dia.
Iya, sini sini. Awas jatuh jatuh.
In, kamu bisa antar saya nggak ya ke rumahnya Pak Ustadz Kemet?
Andra, mau lihat dia memasak ya Bu Dokter?
Iya, Bu Ira. Hati-hati, Bu Dokter, jangan pingsan.
Di sana bapak-bapak semua.
Iya, Mas Suha tenang aja.
Saya tinggal dulu ya Mas Suha, Wairah.
Iya, In, gak apa-apa. Saya bisa jagain anak-anak sama Wairah.
Iya, Bu Dokter, tinggal aja nggak apa-apa.
Makasih Mas Suha, Wairah.
Yang namanya rencana itu bisa berubah-ubah.
Kita tidak boleh terpaku pada satu rencana.
Harus ada rencana yang lain.
Ada plan A, ada plan.
Teh naon Kang Bos?
Plan itu artinya rencana.
Jadi rencana A itulah rencana yang utama.
Rencana B itu adalah rencana cadangan.

Merebut kembali.
Itu bukan pekerjaan yang mudah.
itu bukan pekerjaan yang mudah
Nanti kita lihat hasilnya.
Setelah saya ngomong sama cucu.
Nanti jatuh cinta.
Jangan jangan kamu yang suka sama cucu.
Wah.
Ayo wae ah. Ayo. Enggak tuh.
Mencintai seseorang itu bukan berarti jatuh cinta.
Nanti teh Kang Bos jadian sama cucu.
Semua peluang masih terbuka.
Ayo.
Kembali kerja.
Aceng harus tahu saya sudah beli mobil.
Nomor yang
Anda tuju sedang tidak.
Dapat dihubungi.
Nomor yang Anda
Tuju sedang tidak.
Dapat.
Aceng.
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
kenapa tidak bisa
Tin.
kenapa tidak bisa
Malam. Tin, Antin.
Dapat salam.
Dari ibu.
Kamu jangan maksa.
Tadi kan Kang Mul sudah bilang.

Produk Uphill ini walaupun hanya menggunakan sedikit minyak,
Tapi dia tidak akan lengket.
Karena dia tidak terbuat dari bahan teflon.
Melainkan menggunakan bahan keramik.
Dan mendistribusikan panas.
Mendistribusikan itu apa, Kang Dadang?
Berarti panas di dalam dagingnya jauh lebih meresapnya.
Ini kan dia mau masak.
Saya pantas dong bertanya apa saja.
Teh, teh, maaf.
Itu bisa buat presto.
Kalau untuk presto?
Untuk gimana cara dan penggunaannya nanti saya akan
Oh, kalau perempuan mah di rumah saja.
Cara dia mau memasak.
sungguh lebih dangga